Sandiaga Uno akan kembali menjabat sebagai Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra.
Hal ini disampaikan Dhanil Anzar Simanjuntak yang merupakan juru bicara Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Sandiaga.
Akan kembali menduduki jabatan yang semula ditinggalkan setelah ia mengundurkan diri karena mencalonkan diri sebagai wakil presiden pada Pilpres April 2019 lalu.
Pak Sandi akan kembali ya, mungkin kembali ke jabatan awal beliau. Tadi juga Pak, iya. Ketua Dewan Pembina atau apa?
Pak Prabowo tadi juga sudah menyebutkan welcome back gitu ya, kepada Bang Sandi.
Posisi Bang Sandi apa, Bang?
Kemungkinan akan kembali seperti awal.
Wakil Ketua Dewan Pengawas. Tapi sudah dipastikan hari ini. Iya.
Itu kan keputusan Pak Prabowo nanti.